3 hari pemeriksaan intensif Satreskrim Polresta Bogor Kota, Kota Bogor, Jawa Barat pada Senin malam.
Resmi menetapkan tiga orang tersangka dalam kasus keracunan tutut.
Mereka merupakan satu pemasak dan dua orang penjual tutut.
Wanita berusia 52 tahun ini harus menanggung risiko dari kasus keracunan massal.
Yang melanda warga Kampung Sawah, Kota Bogor, Jawa Barat.
Usai menyantap tutut olahannya 3 hari silam.
Pemasak tutut musiman ini resmi ditetapkan sebagai tersangka bersama dua tersangka lainnya.
Yaitu pedagang warung berinisial S dan P.
Meski demikian, polisi masih menunggu hasil resmi uji laboratorium dari sisa makanan tutut yang disita.
Dua faktor yang disangkakan kepada pelaku diduga akibat salah pengolahan.
Atau bahkan pasokan bahan baku tutut yang kadaluarsa.
Hal ini merupakan bagian dari kelalaian pembuat atau pedagang tersebut.
Saat ini barang bukti sudah kita lakukan.
Pengujian lab ya, ke Labfor.
Kemudian kita juga masih menunggu hasilnya.
Selain itu juga dari pihak Dinas Kesehatan bersama BP POM Kota Bogor.
Juga kemarin sudah melakukan pengambilan sampel terhadap barang bukti untuk kita bandingkan nanti.
Sehingga kita nantinya akan mengetahui apa penyebab atau kandungan apa.
Yang menyebabkan masyarakat di sekitar.
Kecamatan Bogor Utara itu mengalami keracunan.
Ini yang saat ini kita lakukan.
Sementara itu pelaku mengaku tidak tahu jika olahannya beracun.
Ia mengaku bahan baku keong sawah sebanyak 15 kg itu dibeli dari pedagang langganan di Pasar Bogor.
Tahunan ya.
Lagi di rumah, Pak.
Ketiga pelaku dijerat pasal berlapis Undang-Undang Pangan.
Dan Perlindungan Konsumen dengan ancaman 5 tahun penjara.
Menunggu hasil uji laboratorium tak menutup kemungkinan jumlah tersangka akan bertambah.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.